Kementerian Keuangan berencana mencari utang tambahan 1 miliar dolar Amerika.
Untuk menambal defisit anggaran tahun ini yang diperkirakan mencapai 37 triliun rupiah.
Dilansir cnnindonesia.com, Kementerian Keuangan akan mencari pinjaman dari lembaga keuangan multilateral.
Seperti Asian Development Bank, Bank Dunia, dan juga KfW Development Bank Jerman.
Direktur Strategis dan Portofolio Utang Dirjen Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko Kemenkeu.
Skenador Siahaan menyatakan rencana penambahan pinjaman tersebut akan diusulkan dalam APBN P 2019.
Yang rencananya akan disetujui DPR pada pertengahan Juli mendatang.
Selain pinjaman bilateral, pemerintah juga akan menambah porsi penambahan penerbitan surat berharga negara.